Calon Wakil Presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno menanggapi mengenai keluarga Uno di Gorontalo yang mendukung Capres Jokowi.
Sandi menilai dukungan semata untuk meningkatkan elektabilitas Rudi Hartono Uno yang merupakan caleg dari Partai Hanura.
Pasca deklarasi dukungan yang dilakukan keluarga Uno di Gorontalo untuk pasangan Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno memberi tanggapan.
Menurutnya, hal itu merupakan konsekuensi demokrasi terutama saat pemilu.
Namun, Sandi juga beranggapan bahwa dukungan keluarga Uno untuk Jokowi Maruf.
Juga merupakan strategi peningkatan elektabilitas Rudi Hartono Uno yang merupakan caleg dari Partai Hanura.
Hal itu diungkapkan Sandi saat kunjungannya di Kota Cirebon, Jawa Barat, Jumat sore.
Dalam rangka menghadiri acara silaturahmi notaris dan advokat di sebuah hotel di kota Cirebon.
Di Pilgub DKI juga ada beberapa anggota keluarga saya yang mendukung Pak Basuki Tjahaja Purnama, Pak Ahok, dan tentunya itu kita hormati keputusan tersebut.
alhamdulillah itu kita hormati kepesan pesan
Menjadikan itu satu konsekuensi realita dari demokrasi sendiri.
Apalagi ternyata kan keluarga Uno ini cerdas-cerdas ya.
Saya diberitahu bahwa Pak Rudi ini seorang caleg.
Kan ini sebetulnya alhamdulillah begitu jadi viral ini mudah-mudahan dia terpilih.
Dia mewakili Partai Hanura, informasi yang saya terima.
Jadi ini adalah mungkin salah satu strategi meningkatkan elektabilitasnya beliau.
Emang ini cerdas.
Sementara itu, calon presiden petahana Joko Widodo mengapresiasi dukungan keluarga Uno kepada dirinya di Pilpres 2019 ini.
Hal itu disampaikan Jokowi di Gorontalo Jumat siang.
Menurut Jokowi, dukungan ini menimbulkan persepsi yang baik.
Ya harusnya itu keluarga Pak Sandi Uno itu dukungnya ke Pak Sandi Uno, yang benar itu.
Kalau dukungnya ke saya, itu saya enggak.
Yang nggak benar siapa nggak ngerti.
Harusnya logikanya kan harusnya saudara-saudara Pak Sandi Uno itu dukungnya ke Pak Sandi.
Ya kalau ke saya, ya terima kasih.
Sebelumnya pada Kamis malam, keluarga Uno di Gorontalo menyatakan dukungannya untuk Jokowi Ma'ruf Amin di Pilpres 2019.
Meski menyadari Sandiaga Uno juga maju dalam kontestasi Pilpres 2019 mendatang.
Mereka menyebut kepentingan bangsa dan negara.
Lebih penting dibanding kepentingan keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.